Pengakuan tenaga magang yang hanya digaji Rp100.000 per bulan bahkan diharuskan membayar denda kalau berhenti bekerja atau resign.
Menyeret perihal bagaimana sebenarnya ketentuan soal magang di Indonesia.
Satu hal, tenaga magang mendapatkan manfaat ilmu, namun satu hal lainnya tak sedikit yang juga berpikir ini sebagai bentuk eksploitasi tenaga kerja dari perusahaan.
Kami bahas bersama Muhammad Ali Hapsah, Direktur Penyelenggaraan Pelatihan Vokasi dan Pemagangan Kemenaker Republik Indonesia, dan Nabila Rizfa Izati, dosen hukum Ketenagakerjaan FHUGM.
Selamat malam Pak Ali dan Nabila.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, saya akan ke Pak Ali terlebih dahulu.
Jadi hasil investigasi soal kasus yang terjadi di salah satu perusahaan startup.
Ini apakah jangan-jangan ini sudah pernah ada kejadian serupa lainnya?
Seperti apa, Pak?
Ya, sebelum sampai ke situ, mungkin saya ingin sedikit mengoreksi dulu dari judul kita ini menyebutkan upah ya.
Jadi dalam konteks pemagangan sebagaimana diatur di dalam Permenaker nomor 6 tahun 2020, untuk pemagangan itu tidak ada istilah upah.
Yang ada adalah uang saku.
Nah, kaitan dengan.
Viralnya pengakuan seorang peserta magang yang ada di Surabaya yang dilaksanakan oleh Kampuspedia.
Kami bersama dengan kawan-kawan dari pengawasan telah melihat langsung di lapangan dan telah berkoordinasi dengan Akbar Maulana selaku CEO dari Kampuspedia.
Kami menemukan bahwa ternyata peserta dari pemagangan itu adalah mereka yang masih berstatus sebagai mahasiswa. Nah, sementara dalam konteks pemagangan yang diatur di dalam Permenaker nomor 6 tahun 2020, pemagang itu adalah pencari kerja, dalam hal ini adalah mereka yang sudah di luar dari pendidikan formal, dan yang kedua adalah pekerja yang ingin meningkatkan kompetensinya. Jadi ketika
Sebenarnya ini kalau kita lihat apa yang menjadi kewenangan.
Kewenangannya Kementerian Ketenagakerjaan, ini berada di luar dari kewenangan kita.
Namun demikian, karena ini adalah sesuatu yang sudah menarik perhatian publik, kami pun juga tetap bertemu dengan beberapa startup yang ada di tempat itu untuk memberikan pembinaan.
Bisa saja ke depannya tidak hanya mereka memanfaatkan mahasiswa atau terima peserta magang dari mahasiswa, tapi dari para pencari kerja, dan kami sudah memberikan penjelasan bagaimana melaksanakan pemagangan.
Sebagaimana yang.
Diatur di dalam Permenaker nomor 6 tahun 2020. Oke, jadi intinya untuk apa mereka atau tenaga magang.
Atau syarat pendidikan ini memang berbeda ya.

saya jangan membahas
Sangat berbeda sebagaimana yang diatur.
Di dalam ketentuan.
Yang di dalam Permenaker.
nomor enam tahun dua ribu dua puluh
Dari sisi kepesertaan.
Kemudian juga tadi.
Dengan istilah gaji atau upah.
Yang diatur adalah.
Berupa uang saku yang diberikan.
Oke, untuk ketentuan.
Uang sakunya berapa?
Pak Ali seharusnya?
Seperti dalam peraturan?
Ya, secara besaran.
Memang tidak eksplisit disampaikan.
Tetapi di dalam.
Paling tidak bisa mengcover untuk.
Kemudian makan siangnya.
Barangkali karena selama berada.
Di tempat kerja melewati.
Makan siang. Dan yang kedua ada namanya.
Dan tentu saja besaran.
Tadi itu berdasarkan.
Magang dengan pemagang yang diatur.
Di dalam perjanjian pemagangan.
Jadi di dalamnya itu memuat.
Hak dan kewajiban, dan salah satunya adalah.
Berapa besaran iuran satu.
Yang akan diberikan. Oleh karena itu.
Ketika misalnya sudah diikat.
Dalam satu perjanjian pemagangan.
Dalam hal ini pemagam.
Bersedia untuk menjalankan.
Maka seyogyanya beliau sudah.
Mengerti apa yang menjadi.
Haknya dan apa yang menjadi kewajibannya.
Termasuk juga misalnya besaran.
Uang saku yang.
Sudah mereka sepakati untuk.
Kepada peserta magang.
Oke, jadi kebijakan ini dikembalikan lagi ke
Perusahaan ya, tempat tenaga.
Magang itu berada.
Kalau tadi definisinya berbeda.
Magang untuk kelengkapan syarat pendidikan.
Kemudian satu lagi magang untuk.
Pekerjaan begitu ya Pak Ali ya.
Definisi yang berbeda, tanggung jawabnya pun harusnya.
Berbeda sehingga tidak ada.
Perlakuannya pun juga harus berbeda.
Andong? Ya.
Tentu hanya bisa mungkin berkomentar.
Dari sisi bagaimana.
Kementerian Ketenagakerjaan.
Jadi kita sangat.
Bahwa salah satu model.
Pelatihan vokasi yang sangat.
Itu dalam rangka peningkatan kompetensi.
Itu adalah dengan merasakan.
Langsung kondisi pekerjaan.
Di lapangan. Dan itu hanya.
Bisa dilakukan melalui proses pemagangan.
Pendidikan kita masih cukup.
tinggi dan karena itu.
Sebagai jembatan mereka untuk bisa masuk.
pasar kerja.
Pemagangan ini adalah merupakan
Transisi yang bisa mereka.
Ikuti untuk mensejajarkan.
Kebutuhan kompetensi di.
Pasar kerja dengan apa yang mereka miliki.
Dan kami sangat meyakini.
Bahwa pemagangan ini adalah salah satu.
Nah, oleh karena itu dalam proses
Pemagangan yang dilaksanakan.
Kementerian Tenaga Kerja.
Selain tetap diberikan teori yang.
Diatur 10 sampai 25%.
Lebih banyak adalah.
Bekerja langsung di
Perusahaan itu sesuai dengan.
Jabatan-jabatan yang diikuti.
Dalam proses pemagangan itu.
Tidak sekedar hanya di perusahaan.
Tapi di dalam.
Proses pemagangan awalnya itu sudah.
Ditentukan program magang yang akan.
Diikuti oleh peserta ini apa.
Misalnya kalau katakanlah dia.
Magang di hotel untuk jabatan.
Resepsionis, maka selama dia.
Mengikuti pemagangan, dia.
Seorang resepsionis. Oke, Pak Ali.
Demikian, maka setelah selesai.
Diharapkan bisa langsung terserap di.
Perusahaan tersebut atau barangkali.
Kalau belum ada lowongan di perusahaan tersebut.
Dengan kompetensi yang sudah dimiliki.
Dia bisa melamar di tempat yang lain.
Peraturan atau ketentuan soal
Pemagangan yang sekarang apakah relevan?
Bisa diterapkan dalam konteks.
Perusahaan rintisan atau magang.
Startup sama mungkin.
Magang di perusahaan-perusahaan besar.
Atau mungkin di BUMN kah?
Di mana saja sepanjang memenuhi.
Melakukan pemagangan. Oke.
Sebelum startup atau perusahaan.
Dia harus memenuhi yang pertama.
Dia harus mempunyai program pemagangan.
Ini yang mau dibuka lowongan.
Magangnya ini untuk jabatan-jabatan.
Apa saja, programnya apa saja.
Di dalam program magang itu diatur.
Unit-unit kompetensi yang akan.
Nanti didapatkan ketika peserta ini akan.
Mengikuti magang.
Dia harus mempunyai sarana dan prasarana.
Dan yang paling penting juga adalah.
Dia harus mempunyai.
Atau mentor yang ada di perusahaan itu.
Dan oleh karena itu.
Sebagai insentif dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Setiap tahunnya kami.
Karyawan-karyawan perusahaan.
Yang akan nanti menjadi mentor di
Perusahaan-perusahaan. Ini adalah.
Merupakan syarat-syarat yang harus.
Dipenuhi. Dan satu hal yang paling penting.
Perusahaan yang ingin melaksanakan.
Magang harus mendapatkan.
Apakah itu di kabupaten kota kalau.
Lingkup perusahaan itu di kabupaten kota.
Dalam hal ini Dinas Ketenagakerjaan Kota.
Kalau misalnya perusahaan.
Itu lintas kabupaten dalam satu.
Provinsi, maka dia harus mendapatkan.
Persetujuan dari dinas provinsi.
Dan kalau lingkup nasional.
Dia harus mendapatkan.
Persetujuan dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Oke, baik.
Prinsipnya mau perusahaan besar,
Perusahaan kecil, startup.
Sepanjang memenuhi persyaratan-persyaratan.
Untuk melaksanakan magang.
Maka sebenarnya mereka.
Bisa melaksanakan pemadaman. Oke.
Silahkan komentar Anda.
Kalau tadi Pak Ali.
Sampaikan ada dua definisi yang berbeda.
Ada tenaga magang yang memang sebagai syarat.
Kelengkapan pendidikan, ada juga tujuannya.
Untuk bekerja, namun tentunya dua.
Duanya tidak bisa dibebankan tanggung jawab.
Yang sama. Nah, apakah
Aturan yang kita punya sekarang.
Dan cukup adil bagi mereka.
Mereka yang bekerja sebagai tenaga magang?
Terima kasih, Mbak. Kalau tadi sudah
Disampaikan oleh Pak Ali bahwa memang ada.
Perbedaan ya kalau kita bicara konteks.
Pemagangan dalam konteks Permenaker.
Tahun 2020 dengan.
Internship yang belakangan ini.
Semakin marak terjadi.
Kalau ditanya apakah relevan.
Atau tidak, pada kenyataannya di
Lapangan yang terjadi itu.
Kebanyakan perusahaan rintisan memang.
Tidak menyelenggarakan permagangan berdasarkan.
Permenaker 6 tahun 2020 ini.
Karena yang relevan.
Dalam Permenaker 6 tahun 2020.
Adalah konteks, lebih ke konteks.
On the job training dibandingkan dengan.
Internship yang sekarang.
Banyak terjadi. Jadi.
Memang ada kekosongan.
Hukum kalau menurut saya terhadap.
Internship ini yang akhirnya menyebabkan.
Permasalahan seperti yang terjadi kemarin.
Itu tidak satu dua kali terjadi, tapi.
Sering sekali ini menjadi.
Semacam cara eksploitasi baru.
Kekosongan hukum terhadap jenis internship.
Yang sekarang sedang marak ini.
Oke, kekosongan hukum ini yang Anda tangkap.
Sehingga ini tidak menjadi.
Adil atau memberikan keadilan.
Eksploitatif begitu ya?
Karena kan posisi tower.
Peserta magang ini sangat rendah.
Jika dibandingkan dengan pemberi kerja.
Kita bicara dalam konteks hukum.
Ketenaga hubungan kerja biasa saja yang jelas-jelas.
Orang bekerja, posisi tawarnya.
Lebih rendah, apalagi kita bicara.
Pemagangan. Jadi anak-anak.
Baru dan kemudian tidak tahu.
Ini tadi masuk ke dalam dunia kerja.
Dan adanya kekosongan hukum.
Maka sangat mungkin terjadi hal-hal.
Yang eksploitatif yang akhirnya mereka.
Apa pun hak dan kewajiban yang dibebankan.
Kepada mereka. Yang ada justru kebanyakan.
Kewajiban haknya hampir tidak ada.
Sama sekali karena semuanya dikembalikan.
Pada kebijakan perusahaan karena memang.
Sampai saat ini tidak ada regulasi.
Yang bisa mem-push perusahaan untuk.
Memberikan hak-hak tertentu karena lagi-lagi.
Permenaker 6.
Itu tidak selalu bisa mengikat bagi
Yang melakukan internship ini tadi.
Termasuk dalam hal monitoring atau
Pengawasan juga, kalau tadi kan Pak Ali sampaikan.
Sebenarnya untuk semua perusahaan yang.
Mereka memang harus mendaftarkan terlebih dahulu.
Nah, ini Anda lihat bagaimana?
Sebenarnya kalau kita lihat dalam Permenaker 6 2020.

Mengeceknya kan ada salah satu.
Kewajiban perusahaan adalah adanya perjanjian.
Pemagangan. Perjanjian pemagangan.
Ini sendiri wajib didaftarkan ke Dinas.
Ketenagakerjaan setempat sehingga kemudian.
Dinas Ketenagakerjaan bisa melakukan.
Pengawasan. Dalam konteks mereka.
Tidak memiliki perjanjian pemagangan yang.
Didaftarkan, tentu saja.
Pengawasan ini nyaris tidak ada. Dia.
Hanya muncul pengawasan publik.
Malah lewat hal-hal viral seperti kemarin.
Kalau misalnya tidak ya.
Sama sekali tidak ada pengawasan terhadap.
Kondisi-kondisi yang terjadi.
Pada internship tersebut.
Oke, Pak Ali, jadi bagaimana tanggapan
Menyampaikan ada kekosongan.
Di sana. Pengawasan yang juga.
Dipertanyakan bagaimana pengawasan.
Perusahaan yang mempekerjakan.
Atau memiliki program.
Magang gitu. Jadi jangan.
Jangan sampai ujung-ujungnya.
Banyak yang berpikiran.
Magang itu jadi bentuk.
Dapat membayar orang dengan.
Dengan upah yang.
Atau uang saku kalau tadi Pak Ali sampaikan.
Upah saku yang sedikit, tidak seperti.
Karyawan atau pegawai.
Tetap gitu, tapi load.
Besarnya dengan pegawai tetap ini atau staf.
Sebenarnya dalam kasus Kampuspedia.
Dari apa yang kami temukan di lapangan.
Antara pemagang dengan.
Pemberi magang gitu. Dan
Secara eksplisit di sana disebutkan.
Apa yang menjadi hak dan kewajibannya.
Apa namanya, mereka sebutnya gaji ya.
Yang 100 ribu.
Atau fee ya 100 ribu per.
Per bulannya. Yang nanti.
Diberikan di ujung tahun. Masuk juga.
Para peserta dari.
Awal aware sebenarnya mengenai.
Klausul tersebut. Tapi ya mungkin barangkali.
Ada tuntutan untuk.
Peningkatan kompetensi juga dan.
Barangkali menjadi bagian dari.
Proses penyelesaian studinya.
Sehingga yang akan mengikuti.
Tapi ya saya setuju tentu bahwa.
Adalah pengawasan yang sangat.
Efektif ya untuk.
Yang terjadi di lapangan dengan.
Keterbatasan kami untuk bisa menjangkau.
Semuanya tentu kita sangat.
Berterima kasih ketika misalnya ada hal-hal.
Yang viral seperti ini, karena ini.
Juga menjadi kesempatan buat kami untuk.
Kita bisa menyelenggarakan pemagangan yang.
Berkualitas sebagaimana yang
Sudah diatur dengan baik di dalam.
Bukan dalam hal.
Punya kepentingan untuk mensosialisasikan.
Bagaimana pemagangan itu seharusnya.
Dilakukan agar tadi.
Kemungkinan adanya eksploitasi, kemudian.
Upah murah dan lain-lain.
Sebagainya, ini bisa kita eliminir.
Sebagaimana tadi disampaikan oleh.
Salah satunya adalah harus.
Perjanjian pemagangannya itu.
Untuk memastikan bahwa.
Klausul-klausul yang ada di dalam.
Perjanjian pemagangan itu tidak.
Merugikan satu pihak. Ini bagian.
Dari upaya kita untuk melakukan.
Pengendalian dari awal agar tidak terjadi.
Hal-hal yang sebagaimana tadi.
Disampaikan. Nah, persoalan misalnya.
Terjadi di lapangan tentu kita.
Sangat berterima kasih ketika.
Ada masyarakat yang.
Menyampaikan ini dan itu bisa.
Pada kita untuk menjadi pembelajaran.
Kita buat semuanya gitu. Oke, kan ini.
Ada kontraknya ya Pak Ali. Nah, kalau untuk
Tenaga magang yang akhirnya berujung.
Dari perjanjian atau menyimpang.
Dalam kontrak. Apakah ini juga bisa
Diadukan ke Kemnaker?
Oh, ini sangat tegas.
Sebenarnya diatur di dalam.
Permenaker ini apabila.
Pengawas baik yang ada.
Di pusat maupun di
Provinsi menemukan ada.
Yang mengaku magang tetapi tidak.
Dilengkapi dengan tadi seluruh.
Persyaratan-persyaratan yang harus.
Penuhi atau katakanlah tidak ada.
Perjanjian pemagangannya, maka.
Perusahaan tersebut wajib menerima yang
Bersangkutan menjadi pegawai tetap.
Tersebut. Jadi ini salah satu.
Bagian dari lagi-lagi pengendalian.
Kita bahwa pemagangan itu.
Tidak sembarangan dilakukan gitu.
Ada aturan yang melingkupinya.
Dan salah satunya ketika.
Anda salah dalam prosesnya, ada.
Konsekuensi untuk yang bersangkutan langsung diangkat.
Menjadi pegawai. Itu diatur.
Secara eksplisit di dalam.
Permenaker. Oke, Mbak Nabila.
Ekosistem perusahaan itu.
Kan berubah sekarang ya, makanya muncul.
Mungkin jenis-jenis perusahaan rintisan atau
Startup sekarang sangat berkembang.
Pesat. Indonesia pun juga banyak sekali.
Artinya kalau Anda melihat ada
Kekosongan tadi seperti yang Anda sampaikan.
Kemudian ada aturan aturan.
Yang juga harus berubah artinya.
Yang lebih related.
Atau terkait dengan.
Program magang sekarang?
Betul, menurut saya ini.
Sangat penting ya, Mbak, karena meskipun
Tadi dikatakan oleh Pak Ali bahwa
Permenaker 6 2020 itu masih relevan untuk
Diterapkan dalam konteks pemagangan.
Internship yang sekarang banyak terjadi.
Kenyataan di lapangan kan tidak seperti itu.
Kenyataan di lapangan adalah perusahaan-perusahaan.
Merasa bahwa internship yang mereka
Lakukan itu di luar ruang lingkup.
Dari Permenaker 6 2000.
Yang mana kalau melihat dari
Cara Permenaker 6.
Permagangan masuk akal ketika
Perusahaan merasa bahwa internship itu.
Tidak masuk ke dalam ranah ini.
Sehingga menurut saya perlu.
Pemerintah perlu untuk menggodok ulang.
Begitu untuk membuat definisi.
Pemagangan, peraturan pemagangan.
Yang lebih kontekstual dengan pemagangan.
Yang sekarang banyak terjadi.
Apalagi kalau kita bicara pemagangan.
Kan sekarang pemagangan itu semakin banyak.
Jenisnya ya, tidak hanya yang internship yang
Dilakukan oleh startup. Bahkan sekarang.
Kalau kita bicara konteks kampus merdeka pun.
Salah satu program.
Unggulannya adalah pemagangan. Dan lagi-lagi.
Kejelasan begitu ya, kejelasan definisi.
Dan kejelasan hukum yang jelas.
Ini akan semakin tumpang tindih ketika.
Orang masuk sebagai peserta magang.
Kampus Merdeka atau ketika dia masuk.
Jadi peserta magang.
Sebagaimana yang sekarang terjadi.
Si peserta magangnya akan kebingungan.
Sebenarnya saya terlindungi oleh hukum yang mana?
Jadi sangat menurut saya sangat.
Krusial untuk masalah-masalah ini.
Kemudian membuat kayaknya memang perlu.
Digodok ulang deh ketentuan pemagangan ini.
Agar bisa lebih kontekstual.
Pemagangan semua jenis.
Semua bentuk permagangan, baik apprenticeship.
Maupun internship yang ada sekarang.
Itu sih kalau menurut saya, Mbak.
Oke, apakah perlu digodok betul?
Pak Ali, karena.
Tadi Mbak Nabila sampaikan juga.
Bahwa magang masuk dalam kurikulum.
Kurikulum Kampus Merdeka sehingga bagaimana
Memastikan perusahaan ini juga.
Selain wajib berkontribusi.
Atau tenaga magang, tapi juga.
Memberikan jaminan kepastian dan juga.
Keadilan itu tadi.
Saya kira saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Mbak Nabila ya.

Permenaker nomor 6 untuk pencakir.
Dan pekerja, kami melihat bahwa.
Permenaker nomor 6 ini.
Sudah cukup memadai.
Untuk mengatur itu. Tapi tadi.
Ada ruang kosong yang terutama untuk
Mereka yang magang dalam bentuk internship.
Ini yang secara.
Detail barangkali perlu.
Memang diturunkan menjadi sebuah peraturan.
Mungkin terkait dengan.
Lembaga atau kementerian lembaga.
Yang berdekatan dengan itu.
Yang bisa lebih menurunkan untuk.
Bagaimana agar ekses.
Banyak terjadi di lapangan ini.
Bisa dieliminir dengan.
Adanya pengaturan yang lebih detail.
Khususnya untuk bagi yang.
Masih berstatus pelajar atau mahasiswa.
Ini harus dilaksanakan dengan.
Sebaik-baiknya dalam rangka untuk peningkatan.
Kompetensi. Oke, baik. Saya kira.
Saya sepakat dengan itu. Iya, baik.
Tidak ada lagi kita dengar.
Atau kita lihat.
Kasus seperti yang kemarin ini.
Karena harus memberikan.
Keadilan, perusahaan pun juga.
Menggunakan jasa mereka, tenaga mereka.
Jadi harus adil ya.
Terima kasih Pak Ali dan juga Mbak Nabila.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam.